KPK kembali menetapkan 38 anggota DPRD yang diduga terlibat kasus suap mantan Gubernur Sumatera Utara.
Gatot Pujo Nugroho sebagai tersangka jilid 3.
Hingga kini sudah ada 50 anggota DPRD Sumatera Utara yang menjadi tersangka dalam kasus tersebut.
Ketua DPRD Sumatera Utara Wagirin Arman Sabtu siang mengatakan 38 anggota DPRD Sumatera Utara.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Belum tentu semuanya bersalah.
Namun demikian, proses hukum yang dilakukan penyidik KPK akan tetap dihormati.
DPRD Sumut pun sudah menerima surat pemberitahuan dari KPK terkait status 38 anggota DPRD Sumut yang kini tersangka.
Dengan penetapan status tersangka kepada 38 anggota DPRD Sumut.
Diharapkan kerja anggota DPRD Sumut tidak terganggu dan Ketua DPRD Sumut dapat melakukan antisipasi.
Kasus suap mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho terus bergulir.
Jilid pertama, KPK menetapkan 4 anggota DPRD periode 2009-2014 dan periode 2014-2019 sebagai tersangka.
Salah satu di antaranya mantan Ketua DPRD Sumut Ajib Sah.
Di jilid kedua, KPK menetapkan 12 anggota DPRD Sumut sebagai tersangka.
Dan jilid 3, KPK kembali menetapkan 38 anggota DPRD lainnya sebagai tersangka.
Untuk apa? Tujuannya untuk kepentingan bangsa dan negara ini.
Maka kita percayakan penuh proses ini, mudah-mudahan kawan-kawan saya yang sekarang tersangka itu tidak semua bersalah.
Kita terus hormati itu, langkah proses hukum itu. Kita juga hormati kawan-kawan 38 itu belum tentu bersalah loh.
Jangan buru-buru diponis dia belum tentu.
Oleh karenanya mari kita jaga situasi dan kondisi yang kondusif di Sumatera Utara ini untuk menjaga apa? Menjaga muka kita di Sumatera Utara itu akan lebih baik.
Komisi Pemberantasan Korupsi membenarkan penetapan 38 anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD Sumatera Utara sebagai tersangka.
Kasus suap mantan Gubernur Sumut Gatot Pujo Nugroho.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua KPK Agus Raharjo membenarkan telah mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik.
Tertanggal 28 Maret 2018 untuk 38 anggota DPRD Sumut periode 2009, 2014, dan 2014.
Kasus suap Gatot, suap berkaitan dengan persetujuan laporan pertanggungjawaban pemerintah Provinsi Sumut dan persetujuan perubahan APBD 2013, 2014, dan 2015.
Suap juga terkait dengan penolakan penggunaan hak interpelasi terhadap Pemprov Sumut pada tahun 2015.
Penetapan tersangka 38 anggota DPRD Sumut ini menambah daftar catatan buruk bagi ibu kota Provinsi Sumatera.
Sumatera Utara.
Sebagai gambaran, pada 2017 lalu hasil survei dari Transparency International Indonesia menempatkan kota Medan sebagai kota paling korup.
Dari 12 besar yang disurvei, indeks persepsi korupsi Kota Medan mendapat poin terendah, yakni 37,4 poin.